Nimas, sekarang lukamu sudah.
Terima kasih banyak karena kamu sudah banyak membantuku.
Nimas, menyembuhkan luka bukan perkara sulit bagiku. Bukan perkara sulit.
Melihatnya, Surawisesa menuntun Kian Santang hingga jatuh ke dalam jurang.
Apa kau melihat mayat?
Tidak semudah itu membunuh Kian Santang. Gua yakin dia masih hidup.
Mau hidup atau mati.
Akan aku cari dia. Supaya dendam ayahku terbalas.
Abaikan dulu dendammu. Sekarang kita punya tugas yang lebih penting.
Maksud Tuan? Akan lebih baik kalau kau menyusup dalam Pajajaran.
Cari kelemahan Pajajaran. Dan kalau bisa, kau bunuh Surawisesa.
Dengan matinya Surawisesa.
Gua yakin Pajajaran akan menjadi kacau. Dan itu adalah saat yang tepat untuk kerajaan.
Sukamana masuk ke dalam Pajajaran.
Aku akan ikut denganmu.
Tapi aku minta satu permintaan.
Kirimkan prajurit terbaikmu untuk ikut denganku.
Akan aku siapkan prajurit terbaikku untuk menemani.
Aku minta maaf atas keputusan ibundaku.
Aku sudah coba menolong tapi tidak bisa.
Aku tidak mengerti.
Tapi kenapa kalian tidak memperbolehkan laki-laki datang ke wilayah kerajaan kalian?
Peraturan ini sudah turun-menurun dari nenek moyang kami.
Apa yang kamu lakukan?
Aku akan membantumu keluar dari sini.
Aku akan membuka tabir tenaga dalam penjara ini.
Setelah itu, pergilah jauh-jauh dan selamatkan dirimu.
Apa yang kamu lakukan?
Sudah kuduga kau akan melakukan ini.
Jangan membuat ibu murka.
Dia harus menjalani hukumannya.
Jangan kau main-main dengan hukum nenek moyang kita.
Riko, apakah tuduhan Surawisesa terhadapmu itu benar?
Atau hanya mengada-ngada, Nak?
Itu semua benar.
Aku keluar dari istana untuk mencari Rai Kian Santang.
Kamu tahu itu?
Itu sangat berbahaya.
Taruhannya adalah nyawa ibunda dan juga Raka Walangsungsang.
Ibunda, aku benar-benar minta maaf.
Tapi aku sengaja melakukan ini semua.
Untuk mencari Rai Kian Santang yang belum ditemukan sampai sekarang.
Aku benar-benar mengkhawatirkannya, Ibunda.
Lalu, bagaimana dengan lukamu?
Apakah serangan itu benar?
Lalu bagaimana dengan lukamu yang sangat begitu cepat sembuhnya?
Di saat itu, ada seorang gadis yang memiliki ajian yang sangat sakti bernama Perhatini.
Dia sudah menolongku, Ibunda.
Bukan hanya bisa mengecohkan Rai Prabu Surawisesa dengan ajiannya.
Tapi dia pun bisa mengobatiku dan juga menyembuhkan lukaku dalam sekejap, Ibu.
Sekarang lukamu sudah sembuh.
Terima kasih banyak karena kamu sudah banyak membantuku.
Menyembuhkan luka bukan perkara sulit bagiku.
Bukan perkara sulit.
Apakah kamu seorang tabib?
Karena kamu dengan mudah untuk menyembuhkan lukaku.
Jadi begitu, Ibunda.
Ia adalah wanita yang sangat baik.
Dan aku pun pernah ditolong olehnya.
Saat aku mencari Rai Prabu Surawisesa.
the aku yang hal ela yang jalan pendatang food
kalau gini tuanku baik
ni aku dia
Hei!
Bye.
Wangsa Atmaja, beraninya kau mengganggu kerajaanku.
Siapa yang lebih dulu membuat keributan?
Kau telah menangkap prajuritku dan sebagiannya kau hukum mati.
Kau kira aku akan diam saja?
Itu karena kesalahan mereka sendiri. Aku tidak suka diganggu.
Kau telah semena-mena, Ratna. Akan kutuntut balas dendam atas perbuatanmu.
Serang mereka!
kau tidak bisa menangkap mereka sendiri
Aku
Aku
Baiklah, karena kalian semua sudah berkumpul di sini.
Aku akan memberitahu apa maksud aku mengumpulkan kalian semua.
Aku sudah memikirkan matang-matang.
Aku memikirkan ini untuk kebaikan Pajajaran.
Aku adalah Prabu Surawisesa.
Memberikan titah kepada.